Ya, sementara itu Gubernur DKI Jakarta Basuki Tjahaja Purnama ini tidak mengizinkan pegawai negeri sipil di lingkungan pemerintah Provinsi DKI Jakarta untuk mengantarkan anak pada hari pertama sekolah nanti hari Senin.
Alasannya, Ahok ini khawatir kebijakan ini malah akan disalahgunakan oleh PNS. Coba kita dengarkan pernyataan dari Ahok.
Gara-gara ada paripurna saya nggak selesai, nggak sampai nunggu dia terima sertifikat, saya cuma datang, saya bilang ini kayaknya nggak keburu nih balik untuk paripurna nih. Saya pun harus meninggalkan. Anak ngerti aja.
Bisa lah, ini semua alasan nanti. Ya suruh emaknya lah.
Ya kan maknya Maknya kerja juga.
Kalau emaknya pilih suruh bapaknya dong.
Kalau dua-duanya PNS. Ya kan?
Kalau dua-dua PNS.
Anaknya juga ngerti kok bapak emaknya PNS.